Ya, hujan badai yang melanda wilayah Kota Bogor pada Rabu sore kemarin.
Membuat plafon rumah sakit ambruk hingga menghancurkan dinding kaca di lantai atas.
Bahkan tiga pohon besar di depan rumah sakit juga tumbang menutup badan jalan.
Cuaca ekstrim melanda wilayah Kota Bogor, Jawa Barat, Rabu sore.
Hujan badai disertai petir ini tampak merata terjadi di pelosok kota hujan.
Akibatnya plafon Rumah Sakit Mulia di Jalan Pajajaran ambruk.
Bahkan dinding kaca di lantai atas jebol hingga serpihannya melukai dua warga yang hendak berobat.
Meski sempat terhambat, pelayanan medis kembali dibuka setelah karyawan rumah sakit cepat berbenah.
Selain memorak-porandakan lobi rumah sakit,
Angin ribut membuat tiga pohon akasia di area depan rumah sakit tumbang menutup jalan raya utama.
Akibatnya lalu lintas macet parah lantaran jalan terhalang batang pohon yang melintang.
Sementara itu, petugas BPBD setempat saling membahu memotong dahan pohon yang berserakan di jalan.
Nggak kelihatan apa-apa sih, saya di luar juga nggak kelihatan apa-apa. Mobil juga pada berhenti semua kayaknya ya.
Tiba-tiba aja.
Jadi untuk sementara ini namanya pohon akasia, kurang lebih pohon akasia.
Hari ini terdapat 3 pohon.
Jadi evakuasi dulu jalur ini dulu Pak, jalan kan malah jalan lalu lintas.
Juga pohon di Tanah Baru.
Rencana setelah eksekusi PON ini kami lari ke Tanah Baru.
Jadi akibatnya angin.
Hujan yang sangat lebat dan dibantu angin juga ya, sangat keras, kencang ya.
Meski insiden tersebut tak menelan korban, dua
Motor yang diparkir rusak tertimpa pohon.
Berdasarkan data dari petugas, belasan pohon tumbang setelah badai melanda kawasan Jalan Pajajaran, Jalan Ahmad Yani, dan area Tanah Baru.
Sementara itu cuaca buruk disertai petir juga melanda Takalar, Sulawesi Selatan.
Sambaran petir mengakibatkan petani bernama Daeng Ngemba tewas.
Peristiwa ini bermula saat korban dan rekannya hendak pulang ke rumah setelah bekerja di sawah.
Nahas, keduanya tersambar petir dan mengakibatkan Daeng Ngemba tewas di lokasi kejadian.
Adapun seorang lainnya berhasil selamat.
Meski sebelumnya sempat tak sadarkan diri setelah terlempar sejauh 10 meter.
Jasad korban yang dalam kondisi gosong langsung dievakuasi ke rumah duka yang disambut tangis histeris keluarga korban.